Kepala Korps Brimob Mabes Polri Irjen Pol Anang Revandoko bersama rombongan.
Didampingi Karo Ops Polda Jawa Timur, Selasa pagi mendatangi Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur.
Untuk menjenguk 9 siswa pendidikan Brimob Watukosek yang terluka di Gunung Ringgit, Pasuruan, Jawa Timur.
Sembilan korban ini menderita luka ringan saat mengikuti latihan terakhir pembaretan.
Sementara itu, Kabid Kesjas Korbrimob Mabes Polri menyatakan,
Tiga siswa meninggal akibat tersambar petir saat mengikuti latihan tersebut.
Tiga jasad siswa Brimob itu Selasa dini hari tiba di kamar jenazah Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur.
Ketiga siswa tersebut adalah Bribda Freddy asal Ponorogo, Bribda Wisnu Mukti asal Magelang,
Dan Bribda Rizky Setiawan Pratama, warga Riau.
Jenazah ketiganya telah diserahkan kepada pihak keluarga untuk dikebumikan pada Selasa pagi.
Korps Brimob Mabes Polri pun menyebut akan melakukan evaluasi pada akhir latihan.
Setelah peristiwa tewasnya tiga siswa Brimob Polri akibat tersambar petir yang terjadi di puncak Gunung Ringgit, Pasuruan.
Jalur pendakian Gunung Arjuna lewat pos wisata Tretes, Kecamatan Prigen.
Ditutup sementara hingga Selasa siang. Sejumlah pendaki memilih bertahan sambil menunggu informasi dibukanya perizinan pendakian.
Rencana saya mau daki, cuma kan kemarin ada kejadian gitu.
Masih tutup. Jadi nggak tahu kapan dibukanya.
Jadi ini masih nunggu ya.
Ya, masih nunggu konfirmasi gitu.
Hingga Selasa siang, ratusan anggota Brimob yang selamat dibawa menggunakan truk kembali ke markas di Watukosek.
Jalur pendakian akan dibuka kembali setelah semua anggota Brimob turun dari Gunung Ringgit.
Tim Liputan CNN Indonesia.